Kita bergeser, saudara, ke Nagreg, Jawa Barat.
Suasana jalur Nagreg Jawa Barat saat ini terpantau ramai.
Kendaraan yang melintas hanya bisa melaju pada kecepatan 30 hingga 40 km per jam.
Rencananya polisi akan melakukan sistem buka tutup jika kepadatan terjadi.
2 hari jelang Lebaran, jalur Nagreg Jawa Barat terpantau ramai lancar.
Diprediksi akan ada lebih dari 100 ribu kendaraan yang melewati jalur Nagreg.
Dari arah Bandung menuju Garut.
Untuk mengurai kemacetan, polisi melakukan sistem buka tutup jalan.
Dari Simpang Cikaledong sampai ke Pasar Limbangan.
Mengetahui kondisi terkini dari jalur Nagreg Jawa Barat.
Kita akan tanyakan langsung kepada jurnalis Kompas TV Abel Insani yang saat ini berada di Nagreg.
Selamat sore, Abel. Seperti apa pantauan arus lalu lintas di Nagreg sore ini?
Ya, Ihsan dan juga saudara, untuk sore ini di pantauan kami dari jalur Nagreg.
Ini memang untuk kendaraan ini sudah ramai lancar ya, artinya memang masih ada kendaraan.
Yang melaju di jalur Nagreg, tetapi sudah tidak terlihat adanya kemacetan atau antrian kendaraan.
Kalau tadi sekitar pukul 12 hingga pukul 1 atau 13 waktu Indonesia Barat.
Ini memang terlihat ada kemacetan atau antrean kendaraan di jalur Nagrek.
Antisipasi dari kepolisian ataupun juga dari petugas gabungan ini sudah dilakukan.
Ini seperti melakukan rekayasa lalu lintas.
Ada buka tutup jalur, ada one way atau satu arah, lalu juga ada kanalisasi kendaraan roda 4 ataupun juga roda 2.
Nah, untuk buka tutup jalur ini memang sedari kemarin dilakukan, Ihsan.
Karena memang sejak kemarin ini merupakan.
Memang hari ini yang paling banyak, tetapi dari kemarin sudah dilakukan.
Karena untuk kemarin dan hari ini untuk jumlah kendaraannya ini memang cukup banyak.
Dan juga pertambahannya ini juga terlihat sekali begitu sehingga untuk antrian kendaraan ini terjadi.
Sehingga antisipasinya adalah rekayasa lalu lintas dengan menggunakan buka tutup jalur.
Nah, ketika buka tutup jalur tidak lagi bisa mengurai
Kemacetan, maka dari polisi akan melakukan one way atau memberlakukan jalan satu arah.
Tadi sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat ini untuk one way atau jalur satu arah ini diberlakukan dari Pasar Limbangan ke jalur Nagreg.
Atau ke Simpang Cikaledong begitu.
Jadi untuk kendaraan yang ada di Pasar Limbangan ini untuk sementara ditahan terlebih dahulu.
Sehingga untuk kendaraan dari arah Bandung menuju ke
Garut menuju ke Tasikmalaya dan menuju ke Ciamis ini bisa berjalan dengan lancar.
Tapi untuk saat ini kondisinya memang sudah lancar kembali.
Dan tadi juga sempat dilakukan adanya kanalisasi di mana ada
Apa namanya, ada pemindahan, maksud saya ada.
Yang digolongkan begitu jalannya antara roda 2 dan juga roda 4. Ini juga dimaksudkan untuk mengurai.
Atau antrian kendaraan yang terjadi di sepanjang Jalan Nagreg.
Untuk saat ini sudah kembali normal, tetapi untuk polisi atau petugas ini tetap berjaga 24 jam.
Mengantisipasi adanya kemacetan yang mungkin saja bisa terjadi lagi.
Karena untuk hari ini memang puncak arus mudik, tetapi untuk
Tetapi untuk polisi tetap berjaga 24 jam jika memang.